Unjuk rasa sejumlah ormas di Jakarta pada hari ini tidak bisa dilepaskan dari sikap Majelis Ulama Indonesia atau MUI.
Terkait dengan pernyataan Basuki Cahayapurnama atau Ahok beberapa waktu lalu.
Dan menurut tokoh Muhammadiyah Ahmad Syafi'i Ma'arif,
MUI seharusnya melakukan kajian yang lebih matang dan juga mendalam terkait dengan pernyataan Ahok.
Yang cukup sensitif bagi masyarakat Indonesia yang tengah belajar bertoleransi.
Jadi itu sesungguhnya para pengunjuk rasa itu kan berpegang kepada fatwa MUI.
Yang mengatakan bahwa Ahok telah menghina Al-Quran, menghina ulama.
Saya sudah baca berapa kali pernyataan Ahok di Pulau Pramuka di Kepulauan Seribu itu.
Saya tidak sependapat dengan itu.
Jadi menurut saya fatwa MUI itu kurang cermat.
Sehingga menimbulkan hal yang semacam.
Di samping itu juga, apakah Ahok terlalu besar untuk dilawan?
Masa mengundang demo semacam ini?
Rugi dong negara ini.
Masa kita korbankan untuk ini?
Datang di seluruh pulau segala macam itu tidak sehat itu.
Dan saya tidak melihat Ahok itu menista.
Perkara mulutnya kurang terjaga ya.